Kami baru saja berdiskusi dan saya sebagai tuan rumah acara pertemuan diskusi sekaligus rapat tim kecil di DPP Partai Demokrat ini merasa senang, berbahagia bisa menyambung silaturahmi.
Rahim. Tadi acara berjalan dengan sangat baik, cair, dan tentunya penuh dengan semangat.
Bersamaan. Insya Allah ini juga menunjukkan bahwa kami dari tiga partai politik, ada Partai.
Partai PKS dan juga Demokrat solid. Dan kami insya Allah akan terus menjalankan berbagai misi bersama, ya tentunya untuk menyukseskan.